tepatkan rantaian pampel lendu nyalakan api dan lentera
Pada 2016 ini melantunkan 9 lagu, termasuk lagu hits mereka seperti Api dan Lentera.

Kita lebih intim gitu ya, kita bisa bener-bener hadap-hadapan tuh penonton. Dan kalau di festival
Festival gede ya kita ngomongin.
Skala jumlah yang jauh lebih banyak, memang tidak bisa seintim itu komunikasinya, cuman energinya tuh bisa.
Tumpah ke panggung bener-bener nggak terkontrol gitu.
Barasuara juga menampilkan single terbaru mereka, Guna Manusia.
Lagu ini adalah single pertama mereka yang rilis di bawah naungan label baru Darling Records.
Single Guna Manusia akan masuk di album kedua mereka yang mereka targetkan.
Rilis tahun ini.
Terakhir kali, band bergenre rock alternatif ini merilis album pada 2015 berjudul Typhoon.
Persen. Emang kayaknya maksudnya kita juga pengennya lebih cepet.
Kalau bisa lebih cepet pengen banget.
Cuman kemarin kan kita juga habis rilis Typhoon, terus manggung, manggung, manggung, manggung ya.
Manggung kanan kiri, depan belakang.
Akhirnya nggak kerasa udah 15.
Tahun akhirnya.
Kalau buat gue menarik ngelihat pendewasaan dari kami sebagai band aja sih.
Jadi dari album pertama kayak gimana, terus ngelihat pendewasaan kami secara individu, terus dijadiin satu, itu sangat menarik buat gue.
Hangat.

Seksi. Manis. Berbumbu.
Bagi fans Barasuara, sembari menunggu, Anda harus tebak-tebak buah manggis seperti apa album kedua.
Dari kata-kata yang telah mereka sebutkan.